Polda Metro Jaya menyatakan polisi dan imigrasi yang ikut ditangkap dalam jual beli ginjal jaringan internasional bukan bagian dari sindikat.
Petugas imigrasi itu memperlicin pengiriman korban ke Kamboja, sedangkan petugas kepolisian disuap agar kasus tidak diproses.
Direktur Reskrimum Polda Metro Jaya Kombes Pol Hengki Haryadi mengatakan,
Oknum anggota polisi dan petugas imigrasi tidak mengenal para sindikat jual beli organ ginjal.
Oknum polisi itu hanya menerima uang sebesar 612 juta rupiah dengan iming-iming agar aksi para pelaku terbebas dari jerat hukum.
Sedangkan petugas imigrasi itu berperan sebagai pemberi akses agar bisa lolos dari pemeriksaan petugas imigrasi pada saat berangkat ke Kamboja.
Oknum anggota polisi yang terlibat itu dijerat dengan pasal 22 Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2017.
Tentang pemberantasan TPPO dan pasal 221 ayat 1 KUHP.
Tentang perintangan penyidikan atau obstruction of justice.
Sedangkan oknum petugas imigrasi dijerat dengan pasal 22 Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2017.
Tentang pemberantasan TPPO. Dari 12 tersangka yang kita tangkap, itu dua bukan merupakan bagian sindikat. Mengapa kami sampaikan demikian? Seperti oknum kepolisian yang
Tapi pada saat para tersangka ini panik, bagaimana supaya lolos dari jeratan hukum.
Anggota ini ada yang mengenalkan supir Grab nih, kenalan daripada sindikat-sindikat ini.
Udah, saya kenal salah satu anggota kepolisian yang informasinya bisa membantu agar tidak dilanjutkan kasusnya.
Nah, kemudian yang satunya untuk oknum imigrasi ini pada saat keberangkatan.
Jadi yang bersangkutan ini.
Ada istilahnya fast lane, cepat. Oh, iya. Cepat.
Kemudian memberikan sejumlah uang.
Di mana sih, Pak?
Itu tugas di mana sih Pak anggota?
Ada di Polres Bekasi Kota.
Kalau imigrasinya, Pak?
Migrasinya di Bali.
Kalau soal rumah sakit yang di Kamboja itu, Pak?
Itu berarti rumah sakit milik.
Ya, rumah sakit militer di Phnom Penh, ya itu.
Brah gât mhe lia.